Pecinan Glodok merupakan pecinan terbesar di Indonesia.
Kawasan ini menjadi rumah bagi suku Tionghoa sejak zaman kolonial.
Tidak hanya menjadi sentra perdagangan,
Kawasan Glodok juga menyimpan berbagai cerita sejarah yang dimulai dari depan gerbang Glodok.
Sejarah perkembangan pecinan Glodok dan juga kota Jakarta tak lepas dari peranan teh.
Bukan hanya sebagai komoditi perdagangan, tetapi juga sebagai sebuah tradisi.
Sebelum menjadi kedai teh pada tahun 1928, bangunan ini merupakan toko obat bernama Chunghwa.
Tak hanya di bagian luar, bagian dalam kedai teh kental dengan ornamen khas Tionghoa.
Tradisi teh di kawasan Pecinan Jakarta dimulai dari 8 teko yang ada di depan kedai teh ini.
Tradisi itu dimulai oleh Kapitan Ganji.
Kenapa dia 8 teko?
Angka 8 itu melambangkan rezeki yang tidak pernah terputus.
Dari tradisi itu memberikan untuk kepada para pejalan kaki yang lewat, para pedagang.
Di kedai teh ini saya belajar mengenai tradisi minum teh ala warga Tionghoa.
Kami membuat teh merah jenis tahung pao.
Semua perlengkapan membuat teh diletakkan di atas wadah yang bernama capan.
Wajib digunakan saat upacara teh.
Cangkir untuk minumnya ini bisa kakak tutup di atasnya.
Kemudian dibalik dengan menggunakan dua tangan.
Ini nggak akan jatuh nih.
Diangkat sampai semua era berpindah.
Kemudian saat sudah kosong ini baru dicium aromanya.
Nah, pada saat mencium aroma teh, sesekali menoleh ke arah kiri atau kanan, salah satu.
Jadi untuk membedakan aroma teh dengan udara di sekitar.
Jadi untuk cara mencicipinya, 3 jari yang tangan kiri, ini sebagai tatakannya.
Taruh di bawah, kemudian dua tangan di sebelah kanan untuk megang.
ini berarti minum
Tehnya ringan ya.
Tujuan utama menghirup aroma teh adalah untuk relaksasi tubuh, sekaligus bentuk penghargaan kepada petani teh di seluruh dunia.

Menjaga tradisi teh adalah alasan utama kedai teh ini berdiri.
Sebab tak semua warga Tionghoa mengetahui tradisi upacara teh tradisional.
Tradisi Chinese yang mesti dilestarikan gitu.
Dan saya rasa satu hal yang anak-anak muda mesti banyak tahu soal-soal begini nih.
Rasanya enak, wangi tehnya.
Tujuan terakhir saya di Pecinan Glodok adalah mencicipi kuliner legendaris di Gang Glodok.

terdapat sejumlah kuliner legendaris di gang gloria
Legendaris di tempat ini, seperti kopi Estaki, gado-gado Direksi, dan soto Betawi Nyonya Afung.
Saya pun memilih soto Betawi sebagai makan siang saya. Soto Betawi Nyonya Afung sudah eksis di
Kawasan Pecinan Glodok sejak tahun 1982. Yang bikin spesial apa ya, Bu? Kalau di sini yang bikin
Spesial itu kuahnya dari tulang sumsum. Heeh, itu yang bikin cita rasanya berbeda ya. Ya, ya, ya. Bu, bisa diceritakan?
Nggak sejarahnya? Sejarahnya dulu kan dagang buah ya, zaman Soeharto ya. Importir buah kan susah.
Jadi jalan alternatifnya di Soto Betawi. Siti Maimunah sudah bekerja sebagai karyawan rumah
Makan ini selama puluhan tahun. Setiap hari ia mulai merebus daging dan membuat kuah soto Betawi.
Sejak pukul 4 pagi. Ini tuh merupakan wujud akulturasi budaya antara budaya Betawi dan juga
Tionghoa. Sekarang kita langsung cobain aja, Pak. Ya, ini menarik loh, soalnya yang jualan makanan. Menarik ya.
Betawi yang jualan orang Tionghoa. Nah, itu dia yang menjadi salah satu kenapa soto Betawi ini.
Jadi menarik juga Pak ya, selain rasanya tentunya. Tapi kita coba dulu, rasanya seperti apa? Nah, kecap.
Enak ya? Ternyata. Enak ya? Mantap ya. Belum dicampur pun juga langsung terasa. Oh.

Akses yang mudah, serta potensi wisata sejarah, budaya, belanja, hingga kuliner membuat tempat ini memiliki identitas baru.